Aduh, ini jangan-jangan suaranya sama.
Saya boleh nanya om?
Oh, boleh.
Berarti pasti om mau nangkap kita ya?
Om lipet mukanya.
Terus Om telat bulat-bulat.
Biar kita gak kabur.
Boleh deh kalau begitu.
Icing ya. Ya.

Semuanya sayang emak. Gimana nih bang? Udah jam segini nih, sampai malam kita nggak kelar-kelar. Mana
Malingnya. Terus salah siapa? Salah siapa? Salah lu. Oh, eman? Lah, udah ketangkep orangnya. Lu masih
Bingung barang lu apa bukan? Pakai nanya-nanya. Sosialisasi dulu, Bang. Ayo, Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Lu.
Dari mana? Tapi udah nemuin malingnya, Bang. Ah, enak nih gua kaprot nih. Wani piro. Pakai wani piro segala.
Lu mah abang sendiri, abang lu lagi kesusahan masih pakai uangnya Piro. Ya abang lu kehilangan nih. Diem dulu. Apaan?
Abang jangan marah-marah ya sama dia. Gimana nggak ngomel? Bandanya mini gua direnggutnya.
Ya udah kalau gitu nggak usah deh. Jangan dong, Be, jangan, jangan.
Kasih.
Tahu, Bang. Emang.
Ntar abang lihat sendiri dah. Ya udah dah. Udah yuk, kita kemon.
Mau ke mana?

Waalaikumsalam. Tong, beliin makanan buat mak lo. Biar sehat.
Ya. Makasih ya. Siapa, Rin? Lain kali jangan ngasih duit ke orang tua dari hasil yang
Gini, kita harus sabar. Allah nggak akan menguji manusia di luar dari kemampuan.
Manusianya. Yang penting kita ada niat dan kita harus rajin. Iya. Ya, jangan diulangin lagi.
Kita dapat rezeki.
Ambil. Alhamdulillah. Ada siapa, Rip? Ada kita, Bu. Kita-kita lagi ada rezeki lebih, makanya.
Kita mau ngasih ke ibu. Terima kasih ya. Semoga rezekinya berlimpah. Amin ya Allah. Amin. Bang.
Mendingan tuh anak abang kasih kerjaan.
Bang. Bener juga tuh. Bener. Ayo, Bang. Tong. Besok datangnya ke kantor gue ya.
Insya Allah berkah. Amin. Amin. Allahumma amin.
Yaudah, kalau gitu kita pamit ya.
Berani-beraninya kau sama aku rupanya, hah?
Berani macam-macam, bikin kepala aku pusing.
Kalau dapat kulipet muka kau itu.
Muka kau yang jelek itu kayak keset.
Boleh, Om, tapi hitung dulu sampai 3.
Oke lah begitu.
Satu, dua, tiga. Dua,
Aduh, sakit kepala.
Gelap, gelap, macam mana? Pulang macam mana?
Aduh, di mana mukaku?
Saya boleh ketawa gak?
Boleh dong, Om. Boleh.
Iya, mau ku tangkap, mau kulipat mukaku yang jelek itu.
Satu, dua, tiga.
Aduh, enak aja.
Iya. Hei, mau lari ke mana kau?
Udah mau nikah.
Tuh.
Eh, mak, ke mana curut dua itu?
Ah, marah aku ini, marah.
Ai, Mak, macam mana rupanya ini?
Aduh, dari siang sampai malam dibuat gilanya aku.
Awas, kalau sampai ketemu, kulipat mukanya.
Ku remes-remes, ku jadikan perkedel.
Ini kan rumah yang disatorin anak buahku.
ada perempuan yang minta tolong
Ayo.
Kejar, kejar, kejar.
Apaan sih? Serem.
Emang Om takut juga?
Takut kalau digigit.
Namanya juga orang stres.
Ciri-cirinya orangnya macam mana?
Oh, badannya gede, Om.
Terus rambutnya bule, Om.
Terus Om, kalau jalan guling guling gitu. Om.
Mertua aku dong.
Aduh, ini jangan-jangan suaranya sama.
Alamak, dibodohin ya aku. Om.
Saya boleh nanya kok.
Berarti pasti om mau nangkap kita ya?
Om tangkap, Om lipat mukanya, terus Om telat bulat-bulat.
Biar kita gak kabur.
Iya, boleh deh kalau begitu.
Ya.
Jadinya. Iya. Belum tahu.
Dia siapa kita.
Teh. Jamet. Jali.
Itu bosnya dia. Iya, gue bercanda.
Gila, itu nggak apa-apa.
Rumah kita yang dirampok.
Oh, sekarang gini, kalian telepon Pak RT.
Biar nanti Pak RT hubungin polisi buat meringkus.
Ke mana nih kau?
Di mana?
Hilang.
Lu tangan deh.
Kagak, engkong kali ngumpet ini.
Ya udah.
Yang penting penjahat udah pergi dan rumah kita aman.
Jadi kita cukup bilang alhamdulillah.
Maling! Ada maling! Maling!
Bang.
Ajar si maling.
Mana nih? Aduh.
Ngajar si maling.
Mana?
eh bek lo kalau ngomong aja sebarangan ya
Mana mungkin juga maling lari ke musola.
Bener aja, Be.
Siapa yang mau ngejar maling?
Tebe kemarin tuh pengen sholat subuh, Bang.
Dari gua ngantuk sampai gua mata gua melot.
Secara perlahan, nggak bakal bangun.
Mending tapi teriakin aja kalau ada maling, ya kan?
Lu bener-bener ya, Be. Gua nih masih trauma.
Baru aja kemarinan nih.
Bininya si Maman nih, tuh.
Dicolong tuh gelangnya.
Sekarang lu teriak-teriak maling lagi.
Mau ke mana anak-anak emak yang ganteng yang
Soleh. Mau. King mau.
Mau ngambil. Diam.
Dikit lagi komat, buruan.
Kalau emang sih mau ganti baju, Mas.
Baju koko yang baru.
Gitu. Mon. Iki klambine.
Lu kan adik gue ya.
Contohin ya ponakan yang bener.
Susah dibangunin.
Udah anak gue susah dibangunin.
Lu juga susah.
Terus yang ngurus gue siapa?
Siapa ya jadi nggak ngantuk nih.
Wudhu nih ganti baju.
Tuh si Memet juga.

Cuma pakein bajunya juga. Buruan, buruan, buruan, buruan, buruan, buruan, sana, buruan.
Ini mau wudhu, ini lagi beresin dulu.
Kenapa sih lo, Met? Jalan lihat-lihat dong.
Dulu, dulu, dulu. Apaan sih, Mbak?
Lu kalau mau keluar rumah baca doa ya, bismillah.
Biar di jalan lu selamat.
Nah, lu sampai rumah nanti alhamdulillah.
Kan jadi selamat dua-duanya.
Yang benar, Mak. Iya. Ah.
Yaudah, Mehmet mau coba. Mehmet gak baca doa.
Siapa yang ngajarin? Babe. Assalamualaikum.
Ah, waduh gelap nih.
Siapa yang matiin lampu?